Ke informasi berikutnya, meningkatnya jumlah anak bayi hingga balita yang ditampung pelayanan sosial asuhan balita pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Tidak sebanding dengan petugas perawat dan juga pengasuh yang bekerja.
Ya, bahkan para perawat dan juga pengasuh harus rela bekerja selama 12 jam dalam satu hari.
Di Jalan Monginsidi Sidoarjo, puluhan anak dan bayi hingga balita ditampung oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Anak-anak ini kebanyakan tidak diharapkan oleh orang tua mereka.
Dari data yang diperoleh hingga Juni 2016, balita yang ditampung di unit pelayanan sosial asuhan balita pemerintah Provinsi Jawa Timur mencapai 58 anak.
Jumlah ini meningkat hingga 50% jika dibandingkan periode yang sama tahun lalu.
Saat ini hanya ada 3 perawat dan 13 pengasuh yang bekerja untuk anak-anak ini.
Saat ini anak-anak kita yang berada di sini 50 sesuai dengan kapasitas.
Kalau kemarin sebelum pelepasan kita sempat sampai jumlah 58 overload.
Kalau dengan adanya kondisi seperti ini memang kita terus terang perawat hanya.
Itu kurang mencukupi untuk melayani anak-anak sejumlah 50.
Pengasuh kita hanya 13.
Keterbatasan pengasuh membuat para
Petugas yang masih berstatus honorer harus rela bekerja hingga 12 jam sehari.
Kita di sini mulai tahun 2009.
Mulai buka ini.
Mohon maaf, Ibu digaji sesuai UMR atau gimana?
Alhamdulillah, kita syukuri aja.
Kita memang masih tenaga honorer, tapi kita alhamdulillah sangat bersyukur sekali kan gitu.
Di unit pelayanan sosial asuhan balita ini,
Setiap tahun rata-rata melepas
Anak kepada para orang tua asuh.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.